Penasihat Pimpinan Pusat Muhammadiyah Amin Rais menilai Ketua PP Muhammadiyah Haidar Nasir.
Melakukan penyelewengan lantaran membebaskan warga Muhammadiyah pada Pilpres mendatang.
Amin juga menyinggung ada sebagian warga Muhammadiyah yang dia sebut sontoloyo dan konyol.
Hal ini disampaikan Amin yang juga merupakan Dewan Pembina Kampanye calon Presiden Prabowo Sandi.
Di hadapan ribuan warga Muhammadiyah di Surabaya yang menggelar Milad Muhammadiyah ke-106 pada Selasa 20 November.
Meski tidak menyebut nama, Amin Rais berkali-kali mengajak warga Muhammadiyah untuk mengganti kepemimpinan nasional.
Mantan Ketua Umum PP Muhammadiyah itu menilai Ketua Pimpinan Pusat Muhammadiyah saat ini Haidar Nasir menyeleweng.
Bisa duduk. Boleh sampai nanti Haidar Nasir mengatakan untuk pilpres terserah masing-masing, monggo.
Itu namanya bukan fatwa, tetapi itu penyelewengan, ya. Tidak boleh. Ya.
Jadi kalau ada ketua Muhammadiyah mengatakan untuk pileg monggo terserah keyakinan masing-masing, itu masih diampuni Allah.
Masih makul, masih masuk
Ya. Tapi kalau perek monggo sak kersa panjenengan sak karepmu mbah atau Pakde atau Pakle, itu namanya bukan fatwa.
Tentu akan saya jewer keras kalau sampai nanti ada seperti itu.
Lalu bagaimana?
Pengurus Pusat Muhammadiyah merespon pernyataan Amin Rais yang meminta PP Muhammadiyah punya sikap yang jelas.
Terutama terkait dukungan di Pilpres kali ini.
Kita akan berbincang lewat sambungan telepon dengan Ketua PP Muhammadiyah, Prof. Dadang Kahmad.
Selamat malam Prof Dadang.
Selamat malam, Pak Budi. Ya.
Prof Dadang boleh direspon bagaimana respon PP Muhammadiyah sendiri terkait dengan himbauan atau permintaan atau mungkin perspektif dari Amin Rais tadi?
Itu kan terlibat di partai politik ya, dan sudah tidak lagi menjabat sebagai struktural di Muhammadiyah.
Padahal di Muhammadiyah itu kan kita terikat oleh berbagai hitah, baik hitah 71 di Makassar maupun hitah tahun 2002 di Denpasar.
Di mana di sana disebutkan bahwa kita warga Muhammadiyah atau Muhammadiyah tidak berafiliasi dengan partai politik apa pun.
Juga dan kita menjaga kedekatan yang sama di semua partai politik.
Terus juga Muhammadiyah tidak akan bermain di politik praktis karena kita adalah organisasi kemasyarakatan, organisasi yang membina keagamaan.
Prof Dadang, tapi kenapa kira-kira kayaknya Pak Amin Rais justru malah melihat sikap netral Muhammadiyah, independen Muhammadiyah ini suatu yang aneh dan tidak biasa dalam politik.
Katanya di luar kebiasaan Muhammadiyah.
Gimana pendapat Prof Dadang?
Saya kira tidak, kita tetap stabil dari dulu.
Muhammadiyah itu sebagai organisasi dakwah, amar ma'ruf nahi mungkar, bukan organisasi politik.
Karena kita dari anggaran dasar, anggaran rumah tangga maupun khitoh atau dari ideologi yang kita keluarkan setiap tanwir maupun setiap muktamar itu mengikat kepada kita warga Muhammadiyah.
Oleh karena itu dari dulu sejak 2014 juga sama kita, sikap kita ada sama.
Kita tidak akan berpihak pada salah satu konsesan pilpres ini. Jadi kita akan sama saja.
Jadi selama ini juga tidak ada arahan-arahan khusus ya Prof ya, jelang pemilu, jelang pilkada, atau jelang pilpres gitu ya Prof?
Tidak ada, tidak ada. Bahkan kita kalau ada orang struktural yang jadi caleg pun kita suruh nonaktif.
Yang terakhir nih Prof, kalau kita lihat kan ada juga beberapa anggota struktural.
Kultural, mantan petinggi Muhammadiyah juga ikut mendukung salah satu jadi tim sukses lah di salah satu calon presiden.
Bahkan ada yang jadi ketua tim jurubicara misalnya, ada Bang Daniel gitu.
Apakah hal hal seperti ini juga mengganggu atau mungkin punya konsekuensi politik gitu buat Muhammadiyah, Prof, terkait dengan dukungan politik di akar rumput misalnya?
Ya, saya kira secara organisasi kita tidak ya, tidak terlibat.
Tetapi secara perorangan mungkin mereka punya afiliasi-afiliasi.
Dan memang kita secara realitas ya ada yang di pihak A, ada yang di pihak B.
Tetapi itu bagi kami adalah sudah ada keputusan kalau menjadi tim sukses harus berhenti dari kepengurusan Muhammadiyah.
Tapi tidak berhenti dari anggota Muhammadiyahnya, dia berhenti dari kepengurusan Muhammadiyah.
Kalau dia ketua PP ya sebenarnya dia ketua PP-nya.
Kalau dia ketua wilayah, dia harus berhenti ketua wilayahnya.
Kalau dia terlibat dalam politik praktis.
Karena itu akan mengganggu netralitas dan kebebasan Muhammadiyah yang sudah dicanangkan.
Itu mungkin ya.
Oke, jadi sekali lagi yang terakhir Prof, respon dari pernyataan Pak Amin Rais itu adalah Muhammadiyah justru malah tidak merespon apa-apa gitu Prof ya.
Jadi biarkan itu menjadi retorika saja.
Ya, tidak merespon apa-apa.
Sikap begitu sih wajar karena beliau adalah dewan pembina satu partai politik.
Baik, baik, baik.
Terima kasih sekali lagi Prof Dadang Kahmad atas perbincangannya malam hari ini.